Ketua DPR RI Setia Novanto hadir sebagai saksi di sidang kasus korupsi KTP elektronik.
Dengan terdakwa Andi Agustinus atau Andi Narogong Jumat lalu.
Setnov menampik semua fakta persidangan kasus megakorupsi KTP elektronik.
Bahwa Setia Novanto bahkan mengaku semua pengakuan saksi merupakan upaya.
Untuk menjatuhkan dirinya secara politik.
Yang mulia, terima kasih sekali.
Sampaikan dan tadi sudah dengar, dan mudah-mudahan ini tidak menjadi alat politik dan fitnah kepada saya selalu.
Karena saya merasakan bagaimana kesehatan saya, bagaimana penderitaan saya, keluarga.
Dan yang selalu dilakukan oleh pihak-pihak untuk melakukan fitnah-fitnah pada saya.
Inilah kalimat terakhir dari Ketua DPR RI.
Setia Novanto saat bersaksi di persidangan khusus mega korupsi KTP elektronik.
Dengan terdakwa Andi Agustinus alias Andi Narogong.
Setia Novanto menampik adanya pertemuan dengan sejumlah pihak terkait KTP elektronik.
Yakni pertemuan di Grand Melia, pertemuan di kantornya, dan pertemuan di rumahnya saat anggaran proyek disusun.
Ketua Umum Partai Golkar ini juga menyatakan tak mengenal Johannes Marliem.
Yang ditemukan tewas bunuh diri di Amerika Serikat.
Padahal FBI mencatat ada sejumlah barang yang diberikan Marlim kepada Setya Novanto.
Selain itu, Setya Novanto juga mengaku tak mengetahui keterlibatan istri dan anak-anaknya.
Dalam PT Murakabi Sejahtera, salah satu peserta tender KTP elektronik.
Saksi Pak Setya Novanto ya. Terkait dari keterangan yang saksi sampaikan tadi barusan kepada rekan saya mengenai saksi pernah menjadi salah satu komisaris di Mondialindo ya, PT Mondialindo Graha Perdana.
yang berlalu sangat kepadatan saya mengenai

kalau enggak salah
Proses.
Kronologis sampai saksi menjadi komisaris di PT Mondialindo itu.
Apa yang saksi ingat terkait?
Baik, baik, nanti kita ada dokumen kita tunjukkan.
Dari dokumen yang ada di kita bahwa dari Heru Tahir itu kemudian saham dijual kepada.
Ponakan saksi Irvanto Hendra Pambudi, bukan kepada Deniarto.
Enggak tahu, Pak.
Kemudian baru dari Irvanto Hendra Pambudi baru kepada Desti.
Saya betul-betul nggak tahu, Pak.
Sanggahan ini tidak sesuai dengan sejumlah kesaksian pihak.
Yang pernah dihadirkan.
Dalam persidangan seperti Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo.
Sekjen Kemendagri Diah Anggraini.
Serta terpidana Irman dan Sugiharto.
Meski demikian, terdakwa Andi Narogong tak mengemukakan keberatannya.
Atas kesaksian Setia Novanto ini.
Baik, saudara terdakwa, Anda tentu sudah dengar keterangan saksi ini.
Bagaimana? Apakah di antara keterangan saksi ada yang menurut saudara tidak benar?
Dan karenanya Anda berkeberatan terhadapnya.
Tidak ada keberatan.
Tidak ada tanggapan.
Artinya Anda membenarkan keterangan saksi.
Berarti keterangan saksi benar?
Dalam dakwaan Irman Sugiharto, Andi Narogong disebut sebagai orang dekat Setya Novanto.
Yang bertugas mengatur proyek KTP elektronik.
Setia Novanto sendiri disebut sebagai kunci lolosnya anggaran KTP elektronik.
Yang merugikan negara Rp2,3 triliun.
Maria Sarjana, Jakarta.
Lagi-lagi dalam persidangan nama Ketua DPR Setia Novanto kembali disebut.
Menerima aliran dana megakorupsi proyek KTP elektronik.
Namun lagi-lagi pula Setia Novanto menyangkal mendapat aliran dana.
Termasuk keterlibatannya dalam beberapa perusahaan konsorsium KTP elektronik.
Apakah kian hari keterlibatan Novanto dalam kasus ini kian terang?
Atau justru makin kabur, apalagi usai memenangkan pra peradilan beberapa waktu yang lalu.
Kami akan membahasnya malam hari ini bersama Bapak Fredrich Yunadi.
Kuasa hukum Setia Novanto dan juga ahli hukum pidana.
Terima kasih Pak Fredrik.
Kemudian ada Ahmad Doli Kurnia, politikus Partai Golkar.
Yang sejak awal mengamati kasus ini perjalanannya.
Terima kasih Bang Doli sudah datang ke CNN Indonesia.
Dan juga kami masih mencoba untuk menghubungi jurubicara KPK Febri Diansyah.
yang hingga saat ini belum berjalan
Belum berhasil kami hubungi.
Saya akan buka ke Pak Fredrik dulu.
Kemudian ini kita setelah Pak Novanto absen cukup lama dalam persidangan-persidangan KTP elektronik.
Akhirnya beliau mau datang untuk bisa bersaksi.
Dan juga kemudian kalau kita lihat dalam persidangan kemarin.
Jaksa dari KPK sendiri mencoba untuk membuka beberapa fakta-fakta.
Keterlibatan atau mungkin arsiran arsiran antara beberapa konsorsium perusahaan perusahaannya.
Dengan Setia Novanto yang kemudian pasti dibantah oleh Setia Novanto.
Bukti-bukti atau mungkin yang coba digalang oleh jaksa KPK dalam persidangan kemarin.
Anda lihat memang ini sangat lemah atau memang Anda lihat memang keterlibatannya?
Memang coba dihubungkan atau memang itu fakta yang betul betul ada gitu sebenarnya?
Pertama gini, saya harus mentitik beratkan bahwa Pak Setia Novanto itu bukan menghindar.
Tapi pertama beliau itu sakit, kedua dia ada tugas negara.
Harus ingat beliau itu adalah ketua DPR yang sangat padat jadwal.
Sehingga dengan demikian beliau itu bisa mempertimbangkan.
Lebih penting mana tugas negara atau hanya menghadirin suatu panggilan sebagai seorang saksi.
Ingat, saksi, bukan sebagai tersangka.
Kedua, apa yang dikatakan dalam sidang tersebut itu jelas adalah merupakan jeratan.
Atau itu hanya merupakan suatu mengkriminalisasi terhadap Pak Setia Novanto.
Mengkriminalisasi menurut Anda, Pak?
Karena terus terang apa yang dikatakan di sini itu kan katanya.
Saksi itu kan katanya.
Katanya itu kan bukan saksi.
Pasal 184 itu tidak ada hubungannya dengan saksi. Ya kan?
Kemudian mengatakan kenal sama dengan pada siapa yang meninggal itu.
Katanya FBI itu menemukan bukti bukti atau memberikan itu.
Di Amerika sistem hukum sama kita lain.
Di Amerika itu cukup dicatat Anda ngomong apa itu jadi saksi, jadi bukti.
Di Indonesia nggak berlaku.
oh ya jelas
kalau di sini tidak ada kesaksian
kalau di sini tidak ada kesaksian kalau di sini tidak ada kesaksian

itu nggak berlaku

Ada putusan Mahkamah Konstitusi kan.
Apa pun namanya rekaman baik visual atau audio.
Yang tidak didasarin dengan pada sprint tugas atau sprindik.
Dan tidak ada namanya berita acara penyitaan.
Izin dari pengadilan adalah tidak sah.
Dan tidak dapat digunakan sebagai bukti yang sah dalam pengadilan.
Sehingga apa pun rekaman yang diputar di sini.
Menurut saya seharusnya hakim itu sudah menyatakan itu tidak sah.
Contohkan waktu praper.
Apa yang mulia itu menolak untuk diputarkan?
Karena apa? Ditanya mana bukti sitanya.
Mana surat perintah waktu ngambil.
Ngambilnya di mana, nggak bisa jawab.
Nah, itu yang benar.
Sebelum masuk kemudian kita punya beberapa transkripsi Pak percakapan yang kemudian dihadirkan oleh jaksa KPK.
Antara Anang dengan Johannes Marliem.
Nanti juga Pak Fredrik bisa komentari.
Tapi juga yang terkait dengan PT Murakabi Sejahtera.
Pak, yang kemudian juga coba dikaitkan oleh jaksa KPK kepada Setia Novanto.
Karena Murakabi ini kemudian salah satu konsorsium dalam KTP elektronik.
Kemudian dikait-kaitan bahwa Pak Novanto pernah menjadi komisaris dalam PT Modialindo Graha Perdana.
Yang menjadi pemegang saham di Murakabi.
Kemudian anak istrinya juga ada di sana katanya, keponakannya Direktur Murakabi.
Bahkan anaknya menjadi salah satu pemegang saham.
Kenapa, apakah menurut Anda alasan-alasan mengkaitkan
Pak Novanto dengan keterlibatan keluarga ini prudent, Pak?
Jadi begini, secara hukum acara seharusnya jaksa itu harus bisa memilah-milah.
Itu terjadi tahun berapa? 2004 kan.
hubungannya apa sama dua ribu sebelas
Itu nggak masuk akal menurut Anda?
Bukan tidak masuk akal, itu harus belajar hukum lebih dalam.
Ya kan jelas ya, karena tidak ada hubungannya.
Kalau saya pernah menjadi dirut, misalkan Bank Exim.
Apakah sekarang saya ada urusan sama Bank Exim?
Ya nggak ada urusan dong.
Itu kan zaman dulu. Gitu, Pak.
Waktu terjadinya peristiwa itu, waktu beliau itu tidak ada masalah di sana.
Dan beliau waktu itu mungkin masih sebagai seorang pengusaha.
Kan begitu kan?
Pada saat dia menjadi komisaris?
Terus kedua, bagaimana sekarang kalau keluarganya jadi dan sebagainya.
Saya tidak lihat, saya belum lihat dokumen terus terang ya kan.
Saya hanya mendengar, membaca yang katanya keluarganya masuk dan sebagainya.
Sekarang silakan membuktinya, maksudnya itu tahun berapa.
Yang penting sekarang kalau pidana itu adalah bukti material, bukan formal.
Kalau formal itu nggak ada hubungannya.
Meskipun misalnya Pak Fredrik dianggap terlibat karena istri dan anak Pak Fredrik ada di perusahaan.
Nggak bisa, harus bisa membuktikan.
Sekarang saya tanyakan, sejak semula yang selalu menggembar gemborkan.
Katanya negara dirugikan 2, sekian triliun.
BPK kok mengatakan tidak ada kerugian?
Yang mengatakan itu BPKP.
Berdasarkan Undang-Undang Dasar 45.
Kan sudah ada putusan Mahkamah Agung menyatakan hasil audit dari BPKP tidak dapat digunakan sebagai bukti.
Tetapi kalau hakim-hakim menggunakan hak setiap orang, saya tidak bisa komentar.
Saya kan bicara sebagai namanya tata negara.
Jadi upaya KPK untuk kemudian mengambil kembali, mencari arsiran antara kasus ini dengan perusahaan-perusahaan konsorsium dengan Pak Novanto sendiri.
Menurut Anda sangat lemah dalam persidangan kemarin.
Tidak ada landasan hukum.
Tidak ada landasan hukumnya.
Menurut saya dalam hal ini cobalah kita duduk pada, kita ginilah, kembalikan pada ilmu hukum yang kita belajar.
Jangan mengkaitkan sesuatu yang tidak ada, yang lokus demusnya itu beda.
Kita kan semua belajar hukum yang benar.
Sekarang kalau si A pernah tahun 2004 menjadi direktur, ya kan, apa dalam hal ini perusahaan tersebut ada masalah kemudian dia harus dikaitkan.
Ya tidak ada dong.
Kalau dia udah jual ya sudah lepas tanggung jawabnya.
Kan begitu kan?
Kemudian juga masalah soal si Marlin.
Itu kan katanya ada memberi.
Orangnya udah mati. Nanti kita
Ada bukti.
Transkripsi itu tidak ada nilainya.
Tidak ada nilai.
Tidak ada nilainya.
Oh iya, jelas dong.
Karena nama MK sudah mengatakan kan bahwa kalau tidak ada suatu bukti rekaman waktu direkam itu tanpa dengan surat perintah.
Itu tidak bisa digunakan sebagai bukti yang sah dalam pengadilan.
Masa harus saya ajarin lagi?
Saya ke Bang Doli dulu.
Anda melihat memang betul.
Untuk sebelum kita bicara mengenai transkripsi.
Bahwa ada percakapan antara Johannes dengan Anang sendiri yang kemudian menyiratkan bahwa Pak Novanto ini mendapatkan sesuatu lah dari hengki pengki dari kasus ini.
Dari terkait dengan tadi yang kita bahas mengenai Pak Novanto, kemudian ada kaitannya dengan perusahaan-perusahaan konsorsium yang ada terlibat dalam ini.
Anda lihat ini memang bukti bukti yang dipakai KPK memang cukup lemah.
Pertama saya ingin kembali ke soal Golkar ya.
Bahwa untuk kesekian kalinya ini posisi Golkar.
Juga kembali tersandra.
Tersandra lagi.
Jadi dari pertama kali masuk ke pengadilan dan segala macam ada saksi yang menyebutkan Pak Setia Novanto yang sekarang juga notabene masih ketua Golkar, itu artinya juga sangat berpengaruh terhadap citra Partai Golkar.
Nah, yang kedua, saya juga menilai kasus yang dihadapi oleh kita semua masalah iktp terutama Pak Setia Novanto ini bukan hanya soal Golkar saja sudah.
Ini soal taruhan bagi pembangunan politik, demokrasi, dan hukum di Indonesia.
Kita telah menyita banyak energi untuk membahas soal Pak Setia Novanto yang ya menurut saya berkelit-kelit terus ya.
Ya, menurut saya gini, kalau misalnya tadi disebutkan lebih mementingkan tugas negara, ya kita kan berkali-kali kan ini dijadwalkan.
Masa sampai 3 kali nggak datang itu kan berarti tidak menghormati hukum atau melecehkan hukum menurut saya gitu.
Kemudian sakit, ya kan.
Sembuhnya begitu pra peradilan.
Begitu dinyatakan sakit, 9 penyakitnya, gitu ya.
Terus kemudian begitu pra peradilan dimenangkan ya serta merta sembuh gitu.
Nah, ini kan hal-hal yang menurut saya semuanya ya memutarbalikkan fakta atau hukum sebetulnya di Indonesia.
Anda lihat meskipun kita belum masuk ke fokus fokus yang lebih detail lagi terkait dengan fakta-fakta persidangan itu tadi ya.
Jaksa penuntut umum itu kan dia bertindak atas dan untuk.
Atas nama negara kan gitu ya.
Jadi kan nggak mungkin main-main.
Nah, saya kira juga KPK itu kan lembaga yang kita percaya penuh sekarang untuk melakukan pemberantasan korupsi.
Jadi ketika KPK itu menentukan seseorang itu terlibat atau jadi saksi atau jadi tersangka, saya kira kan tidak sembarangan gitu ya.
Nah, tadi soal apa namanya keterlibatan keluarga, saya kira betul kalau memang kita harus mempertanyakan.
Keterlibatan Pak Setya Novanto langsung dalam.
Perusahaan itu tahun berapa.
Tapi kan yang kita ada baca di berita itu kan ada beberapa nama keluarga yang sampai sekarang masih.
Menjabat di perusahaan itu.
Nah, itu kan nggak bisa dengan mudah dikatakan nggak ada keterlibatan gitu.
Jadi logika awamnya seperti itu.
Ya, kami sederhana aja. Saya akan.
Kita akan tanya Bang Febri Diansyah, juru bicara KPK yang sudah bersama kami malam hari ini.
Selamat malam Bang Febri.
Bang Febri, tadi kita sudah sedikit membahas persidangan kemarin.
Dengan terdakwa Andi Narogong menghadirkan Setia Novanto sebagai saksi.
Pak Fredrik Yunadi, kuasa hukum Pak Novanto sendiri menilai bukti-bukti yang dihadirkan oleh jaksa KPK.
Ini kita belum bahas mengenai percakapan antara Yohannes Marlim dengan Anang.
Tapi juga kita membahas bagaimana jaksa KPK mencoba untuk menarik Setia Novanto.
Dengan keterlibatannya di beberapa perusahaan-perusahaan yang ada di konsorsium KTP elektronik ini.
Tanggapan Anda seperti apa, Bang Febri?
Bahwa buktinya itu lemah.
Yang kemudian dianggap.
Saya kira tugas kami di KPK kan mengajukan bukti bukti itu dan itu sudah diajukan di persidangan.
Prinsip dasarnya adalah kita ingin membuktikan perbuatan-perbuatan yang dilakukan oleh terdakwa.
Nah, terdakwa saat ini adalah Andi Agustinus.
Yang kedua, kita tentu juga harus membuktikan terdakwa bekerja sama dengan siapa saja.
Sehingga kita nanti akan bisa menyimpulkan.
Dugaan perbuatan korupsi antara terdakwa yang diduga bersama-sama dengan pihak lain.
Dan nama-namanya sebenarnya sudah kita uraikan.
Perannya sudah kita sebutkan.
Ada 5 alat bukti yang bisa kita ajukan.
Apakah nanti alat bukti tersebut dinilai kuat atau lemah?
Yang berwenang tentu saja hakim.
Nah, hakimlah yang akan menilai mana alat bukti yang relevan, mana yang tidak relevan.
Mana yang berkesesuaian satu dengan yang lainnya.
Kalau ada pihak-pihak lain yang mengatakan lemah, kami di KPK justru mengatakan bahwa.
Kita semakin yakin dengan bukti-bukti yang kita miliki saat ini.
Meskipun ketika misalnya saya atau kita ditanya kapan sprindik baru diterbitkan.
Kita mengatakan bahwa kita tetap harus sangat hati-hati dalam proses penegakan hukum.
Oke, tapi KPK sendiri memang.
Berusaha untuk kemudian menarik Setia Novanto ini dengan kemudian menghubung hubungkan dengan percakapan Marlim.
Dengan Anang, kemudian dengan hubungannya dengan beberapa perusahaan konsorsium itu, Bang.
Memang sengaja kemudian ditarik-tarik kemudian untuk dianggap Pak Novanto juga terlibat juga dalam pusaran ini.
Ada satu hal yang perlu dipahami bahwa konstruksi dugaan korupsi KTP elektronik ini diduga dilakukan oleh banyak orang.
Jadi bukan hanya satu.
Bahkan bukan hanya tiga orang gitu ya.
Kita sudah proses dua orang dan divonis bersalah di tingkat pertama.
Sekarang kita sedang sidang satu orang, Andi Agustinus, yang sidangnya dilakukan kemarin.
Dan di proses penyidikan ada dua yang sudah jalan dan kita umumkan.
Masih ada banyak nama lain yang tentu harus kita buktikan satu persatu.
Nah, apakah kemudian dalam persidangan kemarin muncul nama pihak lain?
Itu adalah upaya kita untuk memperjelas posisi kasus KTP elektronik ini dan membuktikan di depan hakim.
Bahwa memang tidak hanya satu orang, kemudian banyak orang yang kemudian terlibat dalam arsiran kasus ini ya.
Bang Febri, kita tahan sejenak.
Nanti saya akan minta komentar dari Pak Fredrik dan juga Bang Doli.
Usai jeda berikut ini.
Kami akan break sejenak, kami akan kembali usai jeda berikut ini. Oke, kita masih melanjutkan dialog kita malam hari ini. Satu lagi yang kemudian menjadi concern dalam persidangan kemarin adalah
Ketika jaksa KPK menghadirkan transkripsi percakapan sebenarnya atau rekaman percakapan antara Johannes Marliem almarhum, Direktur Biomorph, kemudian dengan Dirut PT Quadra Solution Anang Sugihana Sudiharjo yang panjang sekali transkripsinya, namun pada intinya menunjukkan bahwa ada aliran dana sebenarnya dari konsorsium kepada beberapa pihak-pihak.
Terjadi. Ada dugaan aliran dana pada sejumlah pihak.
Ada dugaan pengaturan sejak awal anggaran tersebut agar kemudian ada proyek KTP elektronik.
Itulah yang kita buktikan satu persatu dari rangkaian persidangan itu.
Termasuk kemudian ada aliran dana kemudian menyebutkan nama Setia Novanto sebagai bagian dari aliran dana ini.
Kemudian diberikan kepada dia gitu Bang Febri ya.
Saya akan minta pendapat Pak Freddy.
Ini kan ada bukti-bukti.
Yang kemudian tadi Bang Ferry sudah mengatakan ini mencoba untuk menarik tidak hanya terdakwa yang didakwa.
Tapi juga ada keterlibatan orang orang lain gitu, termasuk Pak Novanto.
Dari bukti-bukti misalnya percakapan bahwa ada aliran dana dari Marlim dan juga Anang sendiri.
Kan saya kembalikan kepada tadi penjelasan saya.
Apakah percakapan di situ waktu disadap atau direkam itu ada izin daripada pengadilan?
Atau setidak tidaknya ada surat perintah untuk perekamannya.
Di mana, kapan, dan segalanya.
Apakah ada izin atau penetapan dari pengadilan untuk bukti menyita daripada rekaman tersebut.
Kalau tidak ada, tidak dapat digunakan sebagai barang bukti.
Kedua, percakapan itu antara si A yang di Amerika almarhum sama yang di sini.
Siapa saya nggak tahu, Andi atau siapa namanya.
Anang, Pak. Anang Sugiharjo.
Itu kan katanya, Pak, itu saksi katanya.
Makanya saya selalu menghimbau.
Janganlah kita mengkriminalisasi terhadap seseorang dengan saksi katanya.
Itu adalah saksi yang melihat, mendengar langsung dengan mata kuping sendiri, bukan katanya.
Kalau rekaman percakapan kan mereka yang memberikan.
Mereka mengaku mereka memberikan.
Oke, mereka kan mengaku memberikan.
Itu sebagai bukti saksi.
Saya mengaku saya memberikan uang sama situ.
Apa itu bukti?
Ya nggak bisa dong.
Saya kan ngomong itu justru namanya.
Meskipun percakapan ada gitu.
Saya bilang, saya memberikan uang pada si A.
Ya, saya cerita sampai situ.
Saya saksi apa bukan?
Situ saksi apa? Bukan dong.
Harus bisa membuktikan kapan, di mana, bukti apa uangnya itu diberikan.
Seperti contoh sampai hari ini.
Apakah di pihak KPK itu bisa mendapatkan bukti dari PPATK ada aliran dana ke Pak Setia Novanto?
Tidak ada sama sekali.
Sama sekali tidak ada.
Silahkan buktikan kalau mampu.
Kan gitu kan.
Jangan hanya berkoar aja.
Jangan menggunakan saksi katanya, katanya, katanya, semua katanya.
Kan gitu kan.
Itu tidak ada nilai hukumnya.
Tidak ada nilai hukum.
Nanti memang hakim yang.
Tapi kalau tanya saya kan sebagai ahli hukum, saya bilang tidak ada nilai hukumnya.
Boleh saya berpendapat demikian.
Karena kan saya sebagai ahli.
Kan begitu kan?
Kedua, saya tidak sebagai pengacaranya Pak Setnov loh.
Karena kasus ini bukan saya pegang.
Karena itu kan beliau punya apa namanya disidangkan.
Terdakwa kan bukan saya.
Saksi kan nggak ada pengacara kan.
Apa dalam hal ini?
Tadi mengatakan tugasnya KPK mengajukan bukti-bukti.
Mau 1 juta bukti silakan.
Nanti kan kita boleh membantah kan.
Kalau ahli juga bisa membantahkan.
Apakah dia saksi mempunyai nilai atau tidak.
Kalau tanya saya loh, Pak.
Saya tidak berhak mempengaruhi hakim.
Sama sekali saya tidak punya wewenang apa pun.
Tapi kalau tanya pendapat saya bisa mengatakan tidak ada nilainya.
Kemudian yang bagaimana sekarang.
Contohnya kan saya kembalikan kepada yang dibicarakan dengan siapa Pak?
Setahu saya Pak Doli kan sudah dipecat dari Golkar.
saya sudah tahu
Ya, tapi saya udah kasih keberatan.
Ya keberatan tapi kan tetap sudah dipecah. Kan?
Saya tidak, saya kan tapi saya sebagai pengacara dari ketua umum.
Anda ini pengacara pengamat atau kuasa hukum?
Saya dalam sini, dalam hal ini sebagai ahli hukum.
Tapi tadi situ kan mengatakan kan Golkar kan.
Saya sudah dapat pemberitahuan sudah dipecat.
Masih berhak mengatakan Golkar, apa keberatan Anda gitu.
Bukan masalah itu membawa nama Golkar.
Saya dapat instruksi.
Supaya mengatakan bahwa bukan anggota Golkar. mengajukan keberatan dan sekarang lagi sengketa.
Kembali. Baik, Bapak.
Kita kembali ke Oke.
Hukum harus tahu dong.
Kita kembali ke topik Pak Freddy.
Saya akan ke Bang Febri.
Tadi kan sudah ada keberatan dari pengacara atau mungkin ahli hukum yang kemudian beberapa kasus menjadi pengacara Pak Setia Novanto sendiri.
Anda ada komentar apa, Bang Febri, terkait dengan bahwa memang bukti buktinya ini cukup lemah?
Karena memang percakapan itu tidak bisa membuktikan sebenarnya bahwa orang orang yang diberikan sesuatu dari percakapan itu memang betul betul terbukti gitu.
Ya, kalau.
Mendengar pernyataan tadi, tentu kami tidak perlu menanggapinya.
Karena bagi KPK sendiri seluruh bukti-bukti yang kita ajukan, mulai dari dua orang terdakwa yang sudah kita proses lah ya.
Itu bahkan hakim sudah mengatakan terbukti bersalah secara sah dan meyakinkan.
Meskipun ada beberapa fakta yang perlu kita uji sehingga ada proses banding yang diajukan.
Nah, itu pegangan yang cukup kuat sebenarnya.
Nah, sekarang ketika kami mendakwa satu orang lagi dan proses pembuktiannya sedang berjalan.
Justru semakin kuat bukti-bukti baru yang kita dapatkan.
Apakah itu dari keterangan saksi-saksi baru yang kita periksa sehingga beberapa puzzle-nya itu semakin lengkap dalam konteks konstruksi KTP elektronik ini.
Ataupun kerjasama internasional yang kita.
Kami tentu yakin betul konstruksi dari perkara itu.
Kita sambil sedikit putarkan beberapa kutipan rekaman percakapan antara Yohannes Marlim dengan Anang dalam persidangan Jumat lalu.
JPU memutarkan percakapan Direktur PT Quadra Solution Anang Sugiana dengan Yohannes Marlim pada 3 Januari 2013 melalui sambungan telepon.
Percakapan tersebut membahas proyek KTP elektronik. Berikut sedikit transkripsi dari percakapan tersebut bisa Anda saksikan di layar kaca sambil kita baca.
Juga ini mungkin Pak Febri bisa melihat.
Kami nampaknya tidak punya visual yang baik di sini.
Anda bisa melihat bahwa memang intinya percakapan-percakapan ini sebenarnya kalau tadi kata Bang Febri sedikit banyak memperkuat puzzle.
Ya, ini bisa dilihat di belakang kita.
Yang lucunya ketemu sama si Bos S di Vegas, di mana kemudian ini antara kurang lebih ya bagaimana percakapan antara Anang dengan Yohanes Marlim.
Pada intinya adalah di sini.
Kemudian diakui Bang Doli, apa namanya, ada aliran dana yang kemudian mengarah ke Setia Novanto.
Tadi kata Bang Febri Diansyah sendiri, jurubicara KPK, bahwa puzzle-nya sudah semakin kelihatan ini.
Anda lihat juga semakin terang atau gimana menurut Anda?
Ya, kalau kita lihat dari informasi informasi yang kita dengarkan mulai dari saksi kemudian fakta persidangan, sebetulnya nggak ada lagi yang kabur ya dengan keterlibatan Setia Novanto ini.
Nah, yang bahaya itu kan misal macam Pak Frederick ini gitu ya.
Memutarbalikkan opini dan segala macam.
Kita tahu di publik Pak Fredrik ini kuasa hukumnya Setia Novanto.
Sekarang ngaku sebagai pengamat hukum.
Nggak jelas gitu loh.
Jadi kalau ada hal-hal yang kemudian memojokkan, ada ini dibilang yang namanya katanya itu nggak bisa dialat bukti dan segala macam.
Loh, udah faktanya jelas semua. Gitu. Nah, jadi.
Jadi sudahlah kita ini jangan kemudian negara kita negara hukum.
Jangan kemudian apa namanya.
Jadi gini ya, Pak Setia Novanto ini sekarang ini selama ini disebut sebagai untouchable man.
Tapi akhir-akhir ini itu mulai maju, seolah-olah dia mau jadi hukum di republik ini.
Mau menjadi hukum.
Persepsi Anda?
Kemudian begini ya, sekarang orang dibilang semua bohong.
Malah kalau dia kemudian kemarin sakit, tiba-tiba kemudian enggak, semua orang dibilang malah dituntut kan sekarang yang 32 itu.
Ada satu pernyataan Pak Setia Novanto dalam persidangan, Bang Doli, nanti kita akan saksikan.
ini kan semua orang yang dibilang bohong kan tuh kan
Yang di dalam saksi itu.
Bahwa memang sebenarnya apa yang kemudian dikonstruksikan oleh KPK dalam persidangan-persidangan ini adalah bentuk untuk pemfitnahan kepada dirinya.
Kita akan saksikan pernyataannya, tapi kita harus break dulu sejenak.
Kami akan segera kembali usai jeda berikut ini. Dalam pernyataannya dalam persidangan.

Pengadilan itu tidak bisa digunakan sebagai bukti. Kalau orang menganggap putusan pengadilan sebagai bukti, saya rasa perlu sekolah lagi.
Karena kita tidak menganut.
Kalau Amerika itu putusan pengadilan bisa digunakan sebagai putusan.
Untuk selanjutnya pertimbangan putusan selanjutnya pada hakim.
Untuk menyidangkan perkara yang serupa.
Di Indonesia tidak berlaku.
Di jurisprudensi dari Mahkamah Agung.
Itu artinya suatu putusan sudah diputus berulang kali.
Tetapi jurisprudensi itu tidak berarti wajib diikutin oleh hakim.
Hakim bisa punya pendapat lain.
Lah ini tertera dalam undang-undang pokok kehakiman.
Terus kemudian kalau mengatakan menolak mengatakan itu fitnah.
Yang tahu benar tidak benar itu siapa?
Kan Pak Setia Novanto yang tahu.
Kok kita yang menilai?
Kalau menilai dia bohong, buktikan dia bohong.
Kan begitu kan, silakan.
Kami tidak pernah dalam hal ini melarang mau pihak jaksanya mau buktikan.
Tadi seperti Bang Doli mengatakan bahwa jaksa itu mewakili negara.
Beliau itu tugas negara.
Beliau itu jauh lebih tinggi daripada jaksa.
Dalam hal ini tidak bisa dikesampingkan.
Tahu nggak putusan 76 daripada Naungan?
Nggak datang ke saksi itu ke mana tuh saya tahu.
Saksi itu tidak hadir.
Ngurusin Golkar, ngurusin yang lain gitu.
Dan itu sekarang gini, itu kan dijadwal.
Orang orang memberikan memanggil sebagai saksi itu kan nggak ujuk ujuk.
Besok Anda datang.
Tapi kan ada waktu spare gitu.
Nah, tugas negara itu kan bisa dipilah-pilah.
Lebih penting mana tugas negara daripada saksi?
Saksi kalau tidak hadir pun nggak.
Masalah.
Yang mengatakan saksi wajib hadir siapa?
Loh, kita ini kan mau menyelesaikan masalah.
Kalau saksi tidak bisa hadir, siapa yang bilang bilang paripurna?
Mana undang-undang mana yang mengatakan saksi wajib hadir?
Putusan pengadilan nggak sah.
Memang itu hukum dan
Itu ahli hukum apa enggak?
Loh, sekarang ya makanya, jadi mungkin. Situ kan nggak ngerti hukum kan.
Jadi nggak usah berdebat soal masalah hukum dengan saya.
Belajar sama Pak Supaya Kan begitu kan?
Kita nggak keliru semua.
Jelas dong. Anda tetap mengatakan bahwa alasan bahwa ini fitnah.
Kriminalisasi politik, politiking itu memang tidak berdasar ya Bang Doli?
Kita sudah memilah-milah.
Kita sudah mendapat jalurnya.
Dalam waktu singkat nanti akan kebongkar.
Saya udah bikin 4 LP.
Akan kebongkar atau apa, Pak?
Oh ya, akan kebongkar.
Jadi ini Anda anggap memang betul ini konspirasi politik?
Pak Fredrich ini hebat.
Sudah kuasa hukum, pengamat hukum, pengamat politik sekarang.
Dia akan bongkar nih kasus politik. Mas Febri.
Dari sini hilangkan.
Tadi ada mengatakan.
Kenapa Pak Setnov itu seolah-olah dijulukin tak tersentuh?
Bukan tak tersentuh, Pak.
Yang menyentuh yang bodoh, Pak.
Saya perkara saya menang selalu menang.
Berarti saya hebat.
Itu jawabannya cuma begitu.
Jangan dalam hal ini mendramatis lah.
Ya dalam hal ini penfitnahan loh Pak.
Itu tidak baik mengatakan demikian.
saya akan tanya ke pak febri
Bagaimana Anda bisa komentari bahwa
Memang sebenarnya nanti akan dibuka oleh Pak Freddy katanya.
Tapi kemudian dalam persidangan.
Pak Novanto menganggap bahwa ini itu merupakan bentuk fitnah.
Bentuk politiking tadi ditambahi.
Bahwa ini bentuk kriminalisasi.
Apakah memang KPK.
Saya yakin KPK mungkin pasti akan jawab tidak seperti itu.
Tapi apakah KPK memang merasa ragu ragu atau seperti apa?
Kalau memang ada bukti-bukti selain yang dipersoalkan.
Misalnya dalam kasus KTP elektronik.
Justru ketika saksi hadir misalnya di penyidikan atau di persidangan.
Maka itu sekaligus bisa sebagai ruang untuk klarifikasi.
Berikanlah bukti-bukti sebaliknya bahwa misalnya ketika ada tuduhan atau dugaan.
Atau informasi informasi yang muncul di persidangan dari saksi lain misalnya.
Yang ditanya oleh jaksa.
Itu Pak Setia Novanto sebenarnya bisa menyampaikan fakta.
Jadi, pemeriksaan sebagai saksi itu harus dilihat dari dua sisi.
Pertama, kewajiban hukum.
Saya kira keliru kalau dikatakan hadir sebagai saksi itu bukan kewajiban hukum.
Kitab Undang-Undang Hukum Acara Pidana kita mengatur itu secara jelas.
Kecuali memang ada alasan yang sah.
Alasan yang sah ini kita panjang lagi diskusinya. Baik.
Sisi yang kedua adalah ketika hadir sebagai saksi.
Maka proses klarifikasi secara formal itu bisa dilakukan di sana.
Nah, apakah kalau memang ada bukti-bukti yang disebutkan tadi,
Sampaikan itu pada penyidik.
Sampaikan itu pada majelis hakim.
Pasti akan jauh lebih baik.
KPK sendiri melihat dalam proses persidangan selama ini.
Ada klarifikasi-klarifikasi yang lebih real nggak dari kehadiran Setia Novanto sendiri dalam
Dalam banyak persidangan sebagai saksi ini.
Bang Febri, KPK melihatnya?
Sehingga bisa membantah dakwaan dakwaan.
Atau tuntutan dari KPK sendiri?
Itu silahkan saja dilihat oleh publik.
Porsi kami sebagai penegak hukum jaksa penuntut umum misalnya di persidangan.
Tentu adalah membuktikan apa yang sudah kita dakwakan sebelumnya pada terdakwa.
Bukan mengomentari apa yang muncul di fakta persidangan.
Baik, Bang Febri, kita akan kembali usai jeda berikut ini.
Kita akan bicara mengenai banyak publik.
Ketua KPK sendiri pernah mengatakan bahwa.
Kepada Setia Novanto setelah kalah dalam pra peradilan yang lalu.
Akan segera dikeluarkan.
Apa yang kemudian membuat hingga saat ini KPK belum juga mengeluarkan sprindik baru kepada Setia Novanto?
Kita akan jawabnya usai jeda berikut ini, tetaplah bersama kami.
Anda masih bersama kami usai kalah pra peradilan.
Beberapa pimpinan KPK sendiri sempat melontarkan pernyataan bahwa.
KPK akan dalam waktu dekat paling tidak segera akan melakukan sprindik baru kepada Setia Novanto.
Apa yang membuat, saya akan tanya Bang Febri.
Apa yang membuat hingga saat ini sprindik baru itu belum keluar, Bang Febri?
Apakah akan keluar apa tidak?
Pertama, saya kira perlu ditegaskan dulu, pernyataan seperti itu tidak ada.
Yang disampaikan adalah.
Ada aturan memang misalnya di perma atau kemungkinan dalam konstruksi hukum.
Terkait dengan penetapan seseorang kembali menjadi tersangka.
Apakah bisa secara otomatis penetapan itu dilakukan?
KPK tidak akan gegabah karena kami harus sangat hati hati dalam penanganan sebuah perkara.
Ketika misalnya penetapan seseorang kembali menjadi tersangka.
Atau meningkatkan sebuah kasus.
tapi kita harus mengatasi ya

karena itu adalah kecuali
kita harus mengatasi

Kami tentu perlu membaca putusan tersebut.
Betapapun kita tidak setuju dengan beberapa pertimbangan hakim.
Tapi putusan itu harus kita hormati karena itu produk dari pengadilan.
Fakta hukum juga kita cermati karena perkembangannya semakin menarik dari hari ke hari. Dan kami juga apresiasi dan terima kasih karena Mahkamah Konstitusi juga menerbitkan putusan nomor 42 yang menegaskan soal penggunaan bukti-bukti setelah putusan pra-peradilan.
Meskipun ada klausul-klausul yang harus kita cermati. Nah, dalam kondisi itulah KPK bagi kami penting untuk mencermati fakta yang ada, kecukupan bukti permulaan, siapa yang bertanggung jawab, dan juga konstruksi hukumnya yang tidak melanggar hukum.
Apakah pasca putusan pra peradilan kemarin dengan berbagai klausul-klausulnya itu memberatkan nggak Bang Febri untuk KPK mengeluarkan sprindik baru? Ada nggak ya?
Kemudian klausul-klausul dari putusan pra peradilan kemudian membuat KPK berat mungkin dalam mengeluarkan sprindik baru ini.
Ada beberapa hal yang cukup dalam kami lakukan kajian. Misalnya perbedaan pendapat tentang kapan alat bukti atau bukti permulaan itu sudah bisa didapatkan.
Di KUHAP secara umum dikatakan penetapan tersangka itu misalnya tidak berbarengan dengan penyidikan.
Dan itu diamini oleh hakim pra-peradilan. Karena proses pencarian bukti-bukti sampai menemukan tersangka itu dilakukan di penyidikan.
Berbeda dengan ketentuan khusus di Undang-Undang KPK. Jadi ketika itu diatur secara khusus, maka tentu kita mengikuti aturan yang lebih spesial atau khusus tersebut.
Di proses penyelidikan kita sudah bisa mengumpulkan alat bukti tersebut.
Dan ketika minimal ada dua alat bukti.
Maka itu bisa jadi pertimbangan lebih lanjut untuk diajukan ke pimpinan KPK, dibahas bersama untuk ditingkatkan ke penyidikan atau tidak.
Klausul ini sebenarnya sama dengan ketentuan tentang definisi tersangka di KUHAP misalnya.
Yang dikatakan ada bukti permulaan atau bukti permulaan yang cukup tersebut.
Nah, kita berada pada dua pemahaman itu.
Oke, jadi meskipun klausul-klausul tadi yang cukup membuat KPK harus berpikir lebih dalam lagi.
Tapi tetap optimistis ya Bang Febri ya bahwa memang proses ini tetap.
Akan bisa berlanjut karena memang tadi fakta-fakta hukum baru kata Anda semakin menarik ke depan ini.
Ya, kalau soal optimis, kita harus optimis dalam penanganan perkara.
Tapi kapan dan siapa itu soal fakta fakta hukumnya.
Baik, silakan ke Pak Fredrik.
Anda melihat bahwa KPK optimistis seberapa memungkinkan sebenarnya?
Seberapa bisa punya celah KPK dengan putusan pra peradilan kemarin mengeluarkan seperindik baru untuk?
Jadi begini, pertama.
Putusan pra peradilan yang lalu, salah satunya itu karena bukti yang dianggap bukti oleh daripada KPK itu kan dinyatakan tidak sah.
Karena adalah keterangan keterangan saksi di perkara orang lain.
Sebagaimana saya kasihkan dengan putusan hukum atau keterangan saksi di perkara orang lain tidak dapat digunakan sebagai bukti saksi kepada perkara yang satu ini.
Oleh karena itu dinyatakan prapernya kan dinyatakan dikabulkan.
Itu salah satu harus.
Ingat, itu sudah punya putusan hukum berkekuatan hukum tetap loh.
Apa yang dikatakan oleh Pak Senov?
Saya lihat daripada rekaman tersebut.
Kan dinyatakan betul semua kan sama terdakwa.
Kan kita nggak usah berdebat apa.
Beliau aja yang diterdakwa mengatakan betul.
Berarti apa yang dikatakan Pak Senov itu kan benar kan?
Tidak dibantah gitu.
Dia manggut-manggut betul kan.
Kenapa dalam hal ini sekarang kok kita yang berdebat?
Biarlah hakim yang menilai.
Terus kedua dalam hal ini.
Tadi Pak Febri mengatakan.
Waduh, ini supaya dijelaskan di depan penyidik.
Di mana sidang itu ada penyidik sih?
Jaksa ada, penyidik.
Nggak ada gitu loh.
Janganlah dalam hal ini mengaburkan.
Kalau soal penjelasan.
Bagaimana beliau itu bisa menjelaskan masalah hukum.
Yang bisa memilah-milah menjelaskan hukum itu adalah advokatnya.
Beliau nggak ngerti hukum.
Kan gitu kan.
Itu yang kita harus jelaskan.
Kemudian apakah Anda tahu?
Pencegahan ke luar negeri ini.
Dalam kasus iktp.
Satu-satunya yang dicegah.
Itu hanya siapa?
Hanya Pak Senov.
Yang lainnya tidak dicegah.
Saya sudah cek.
Berarti kan ada suatu kekhususan.
Ya mungkin lah.
Lah kenapa sekarang sama-sama tersangka lainnya nggak dicegah?
Kok beliau aja yang dicegah?
Kenapa tuh Bang Febri?
Apakah betul ada titipan?
Apa Bang Febrik terkait dengan pencegahan ini?
Saya tidak tahu sumber datanya dari mana itu ya.
Dari Dirjen dari.
Nah, itu yang disampaikan tadi sudah pasti keliru.
Karena beberapa kali kita sudah umumkan juga.
Kita udah cek di daftar.
Juga sudah menyampaikan.
Bahwa ada beberapa saksi lain.
Dan tersangka lain yang sudah dicegah ke luar negeri sebelumnya.
Itu mudah sekali sebenarnya membuktikan.
Setia Novanto tidak hanya dipanggil sebagai saksi di persidangan untuk tersangka.
Untuk terdakwa Andi Agustinus.
Tetapi minggu lalu kita panggil.
Di proses penyidikan.
Untuk tersangka ASS.
Artinya di proses penyidikan.
Kalau memang ada yang ingin diklarifikasi.
Itu bisa dijelaskan ke penyidik.
Pak Setia Novanto tidak hadir.
Nah, kami akan panggil lagi. Baik.
Terima kasih Bang Febri atas perbincangannya malam hari ini.
Bang Doli tutup dulu 30.
Detik dari Anda.
Apakah Anda lihat memang ini masa depannya semakin buram?
Atau semakin terang nih KPK mengeluarkan seperindik baru?
Kalau misalnya ini makin buram.
Saya kira masa depan hukum dan demokrasi di Indonesia terancam.
Dan kita harap semua ini bisa terang benderang, terbuka.
Dan saya kira KPK memang harus betul betul bisa membuktikan.
Ketika mereka menetapkan sejak awal ini berproses ya.
Kita berharap kasus hukum terang benderang.
Hukum dan fakta-fakta peradilan.
Bukan tadi asumsi asumsi ada kriminalisasi.
Jangan sampai kita sampai ke sana.
Maksudnya itu kan datang ke panggil penyidik.
Jadi jangan dibalik-balik juga gitu loh.
Tadi mengatakan dalam persidangan.
Itu ada rekamannya.
Kalau yang nggak ngerti hukum.
Jadi jangan banyak bicara soal hukum kan gitu lah.
Saya bukan mengalah, saya
Saya punya bukti kok. Baik.
Ini nanti akan terbongkar.
Nanti itu akan terbongkar.
Saya punya bukti hitam atas putih.
Saya punya hitam atas putih. Bagaimana kelanjutan kasus
terima kasih bang noli
terima kasih pak melading atas perbincangan malam hari ini
Terima kasih tadi Bang Febri Diansyah.
Jurubicara KPK juga sudah bergabung bersama kami.
Rangkuman fokus bahasan kami malam hari ini.
Akan segera hadir.
Tetaplah bersama kami.